Tak hanya di Indonesia, ternyata negeri Sakura atau Jepang juga memiliki olahan kuliner nasi liwet, namanya Kamameshi.
Proses pembuatannya mirip dengan nasi liwet di tanah air, namun yang membedakan adalah lauk pauknya.
Seperti apa bentuknya? Ini dia.
Olahan nasi dengan teknik liwet sangat beragam.
Dua yang cukup terkenal di tanah air adalah nasi liwet khas Solo dan nasi liwet khas Sunda.
Dari keduanya terdapat beberapa perbedaan yang unik.
Mulai dari sejarah, cara masak, hingga penyajiannya.
Namun ternyata tak hanya di Indonesia, nasi liwet juga menjadi salah satu hidangan di negara Jepang.
Nasi liwet ada di Jepang kayaknya nggak kebayang deh. Soalnya kalau
Tapi kalau orang Jepang bikin nasi liwet
Mungkin ada salmonnya kali ya.
Aku udah pernah nyoba, terus enak juga rasanya.
Cuman kalau aku sih karena aku orang Indonesia, aku lebih suka nasi liwetnya khas Sunda.
Sebelum merasakan kelezatan kamameshi atau nasi liwet negara Sakura,
Mari kita ikut racik bersama ahlinya di rumah makan Jepang di Jalan Bukit Pakar Timur, Kota Bandung.
Pertama, buat dulu nasinya. Jika
Biasanya menanak nasi menggunakan air.
Di menu ini air diganti dengan saus kamameshi.
Nasi dimasak sekaligus bersama aburage, jamur shiitake, dan tebu.
Setelah saus menyusut dan menyerap,
Masukkan toppingnya yaitu udang, kerang, ikan salmon, ayam suwir, paha ayam, dan unagi.
Tunggu selama 30 menit, kamameshi pun siap disantap.
Karena prosesnya itu kita prosesnya.
Proses Indonesia kayak dilewat gitu kalau versi di Sundanya udah gitu.
Kita juga pakainya pakai tempatnya tempat kayak orang Sunda gitu.
Tapi kita pakai bumbunya bumbu Jepang.
Jadi kenapa disebutnya kamameshi itu nasi liwet versi Jepang.
Ya, penggunaan bumbu dan topping adalah yang membedakan antara nasi liwet Indonesia dan Jepang.
Namun, kemiripannya adalah penggunaan kettle atau kastrol saat penyajiannya.
Ini mirip nasi liwet, namun yang membedakan adalah penggunaan toppingnya.
Ada juga yang menyebutnya nasi kerak ala Jepang.
Karena telah melalui proses yang cukup lama, makanya di bagian bawah nasinya berkerak.
Nah, kalau rasanya ini khas Jepang banget.
Ada gurih dan kaya akan rasa karena penggunaan toppingnya yang banyak.
Di Jepang sana, kamameshi menjadi menu tradisional yang biasa dinikmati bersama keluarga saat makan siang atau makan malam.
Untuk penggunaan topping menyesuaikan dengan daerah yang ditinggali.
Seperti daerah pegunungan yang biasanya menggunakan topping aneka sayuran.
Sementara daerah pesisir biasanya menggunakan topping seafood.
Dian Permatasari, Bandung.